Kekerasan terhadap anak terjadi di Samarinda, Kalimantan Timur.
Seorang ibu menganiaya anak kandung yang baru berusia 8 hari.
Aksi tersebut direkam pelaku dan diunggah ke aplikasi percakapan.
Berdasarkan pemeriksaan, perempuan 24 tahun itu menganiaya bayinya akibat kesal.
Karena ayah bayi tersebut tidak mau bertanggung jawab atas hasil hubungan gelapnya itu.
Perempuan yang diketahui berinisial EVF rencananya akan dibawa ke psikolog.
Untuk menjalani pemeriksaan kejiwaan.
Sementara polisi masih menunggu hasil visum sang anak dari Rumah Sakit Umum Abdul Wahab Sjahranie Samarinda. Setelah sorenya kami antar ke rumah sakit umum, sampai hari ini pun kami masih menunggu hasil visum dari rumah sakit. Untuk penanganan terhadap ibu, tadi pagi sudah kami koordinasi dengan UPT PPA Pemkot Samarinda, jam 10 dibawa ke psikolog, dapat hasil dari sana bahwa tindakan itu dilakukan secara spontan.
Saat ini bayi sudah dititipkan untuk dirawat di Yayasan Rumah Aman Kalimantan Selatan. David Andriawan, Samarinda.